Badan Eksekutif Mahasiswa Keluarga Mahasiswa Universitas Negeri Semarang menyebut.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin sebagai King of Silent atau Raja Diam.
Dalam kritikan disampaikan melalui poster digital ini juga disebutkan.
Dan Ketua DPR RI Puan Maharani sebagai the Queen of Ghosting.
BEM UNES menilai kinerja Maruf Amin sebagai wapres tidak terlihat di tengah pandemi COVID-19 ini.
Apalagi pandemi sedang mengganas di Indonesia saat ini.
Secara umum, Ma'ruf Amin dinilai terlihat absen dan diam.
Menanggapi kritik ini, juru bicara Wakil Presiden Mas Duki Baidlowi mengatakan. Jadi begini, memang kaget juga saya
Kritik merupakan hal yang sudah biasa terjadi. Ketika ada apa namanya
Menurut dia, julukan ini tidak membuat marah Maruf Amin. Penilaian ya kajian-kajian
Itu saya kira ya tidak benar begitu itu.
Karena pada dasarnya Wapres itu bekerja dengan baik.
Wapres dengan presiden itu ya sebagaimana kita ketahui.
Bahwa presiden dan wakil presiden itu kan bukan pekerja eksekutorial, saya kira.
Bukan yang mengeksekusi.
Yang mengeksekusi itu adalah kementerian dan lembaga.
Wapres itu adalah bekerja mengkoordinasi terhadap pekerjaan-pekerjaan.
Yang sebenarnya dikerjakan oleh presiden tapi kemudian dilimpahkan kepada wakil presiden.
Sebelumnya, akhir Juni lalu, Presiden Jokowi juga mendapat kritik keras.
Dari BEM Universitas Indonesia.
BEM UI menyatakan Presiden Jokowi sebagai King of Lip Service alias Raja Membual.
Lantaran sering mengobrol janji manis yang kerap tidak direalisasi.
Saat itu Jokowi mengatakan kritik merupakan hal biasa.
Sebagai bentuk ekspresi mahasiswa.
Sehingga universitas tidak perlu menghalangi.
Namun, tetap ada tata kerama dan sopan santun dalam penyampaiannya.